Tapi banyak yang memang harus kita rahasiakan karena ini menyangkut sebuah strategi besar negara.
Ya, benar klubnya Samba Jaya.
Saksikan di layar kaca Anda bagaimana para petugas kepolisian.